Ini urusan pria perkasa.
Kembalikan orang mereka.
Ya, kembaliin nggak?
Atau apaan, ah?
Rasulullah SAW mengajarkan.
Jangan banyak tertawa.
Itu bisa mematikan hati.
Betul tidak, Kak?
Nantangin? Jangan kau.
Haikal, Sobri, dengarkan.
Kalian berdua tahu kan peraturannya?
Nah, Ustadz berharap pada kalian berdua.
Kalian bisa bertanding secara sportif. Ya.
Tunggu aba-aba dari Ustadz ya.
Kalian cukup berduelnya ya.
Pak de ya. Pasti sakit banget sih, saya juga ngerti, ya kan?
Ini ngapain Lukman pakai di sini?
Juga nggak tahu, Ustadz, saya harus ngapain.
Kamu gak tahu mau ngapain.
Mendingan kamu sekarang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kadang-kadang saya tuh bingung sama Lukman, Pak De.
Kok dia bisa pelupa begitu ya?
Tadi saya suruh ngapain?
Kamu ke lapangan.
Sama para santri.
Didampingi dan dibimbing oleh Ustadz Ridwan tuh.
Sekarang akan Ustadz ajarkan teknik yang praktis dalam melumpuhkan lawan.
Yang dinamakan self defense.
Sekarang kalian semua Ustadz minta perhatikan.
Karena depan kalian sudah ada musuh.
Ngerti ya semuanya ya?
Sekarang Ustadz minta kepada kalian semua.
Praktekan yang Ustadz ajarkan tadi ya.
Aku udah punya teknik yang lebih jitu.
Aku juga punya jurus mematikan.
Baik, udah semua?
Aduh.
Astagfirullahaladzim.
Dan sebelum ditutup.
Mari kita sama-sama baca doa.
Iya.
Pak Ustadz.
Nanti kita beli minumannya itu.
Diizinin ke warung Lilis beli es sirup.
Ya lagian kalian ngapain sih?
Di tengah jalan gini.
Ini ngapain sih bengong? Tahu.
Jadi kita duluan ya.
Ini ujian, betul tidak?
Lihat-lihat pakai mata dong.
Kamu yang harusnya kayak gitu.
Siapa yang jalan tuh?
Aku buru-buru nih pengen ngejar si Indra sama Sobri.
Apaan sih, Dut?
Mana ada hujan dua kali.
Yang ada hujan sekali.
Kalau misalnya nggak lulus.
Itu kita disuruh ujian lagi, betul tidak?
Lu mau ke mana lu?
Kalau mau lihat, bayar dulu.
mana ke orang orang yang ditarik
Ini.
Urusan pria perkasa.
Kembalikan orang mereka.
Atau apaan, ah?
Rasulullah SAW mengajarkan.
Jangan banyak tertawa.
Itu bisa mematikan hati.
Betul tidak, Kak?
Lu berani sama kita-kita?
Wah, ngajar.
Sakit.
Boleh, boleh, boleh.
Ambil, Dot, ambil, Dot.
Nah, kalau kayak gitu kan enak.
Berani lu ya.
Cabut, cabut, cabut.
Ini teman-teman, ini duitnya.
Ini malah nyantai kayak gini.
Udah deh, kamu diem aja.
Aku tunggu di sini tuh.
Yang waktu itu mukulin aku.
Yang pukulin aku.
Balas dendam di sini.
Pasti mereka lewat sini kan?
Kita harus habisin tuh mereka.
Itu mereka.
Ini saatnya pembalasan.
Jangan-jangan mereka satu perguruan.
Kita keluarin jurus juga yuk. Kabur. Baru begitu doang. Udah.
Kayaknya celana aku sobek deh.
Pelan-pelan dong jalannya.
Jangan tinggalin aku.
Nanti kalau kelihatan gimana?
Taruh dulu.
Ada apa sih? Apa sih?
Ada Butet, Ayu sama Lilis pengen jalan ke sini.
Butet Ayu Lilis.
Jangan ke sini.
Nih, Bang, buat nutupin badan aku. Oke.
Itu namanya merusak tanaman.
Oh iya, kecilan.
Atau yang ini?